Setelah menjadi perbincangan publik cukup lama, hari ini titik terang calon Panglima TNI pengganti Marsekal Hadi Tjahjanto akhirnya terjawab.
Nama Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Andika Perkasa ditunjuk sebagai calon tunggal Panglima TNI oleh Presiden Jokowi.
Penunjukan Andika didukung secara politik oleh DPR yang sudah satu suara. Namun di sisi lain Andika Perkasa memiliki sejumlah catatan rekam jejak yang menjadi sorotan.
Terpilihnya Andika juga memutus urutan tradisi posisi Panglima yang seharusnya jatuh ke Angkatan Laut.
Apa tantangan Andika Perkasa sebagai calon Panglima TNI?
Untuk membahasnya malam hari ini sudah bergabung Laksamana TNI Purnawirawan Agus Suhartono, mantan Panglima TNI.
Kemudian sudah bergabung juga Rivanlee Anandar, Wakil Koordinator Kontras, dan Andi Wijayanto, Penasihat Senior Kantor Staf Presiden.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Baik, saya ke Pak Agus terlebih dahulu. Pak Agus, bagaimana Anda melihat sosok Andika Perkasa?
Ini karirnya cukup moncer begitu ya, bisa dikatakan dari bintang 1 hingga saat ini kemudian dicalonkan sebagai calon Panglima TNI.
Ya, kalau saya sendiri memandang bahwa calon Panglima TNI itu harus dari Kepala Staf Angkatan.
Oleh karena itu, Pak Andika selaku Kepala Staf Angkatan Darat, saya kira memenuhi syarat untuk dipilih.
Menjadi calon Panglima TNI. Jadi menurut kami ya untuk menuju Kepala Staf Angkatan Darat sudah melalui suatu pembinaan dan pengembangan karier yang tertata.
Dengan demikian maka setelah menjadi Kepala Staf Angkatan Darat bisa mumpuni menjadi Panglima TNI.
Baik, saya ke Bang Andi. Bang Andi, apa kemudian menjadi pertimbangan Presiden kira-kira ya menurut bacaan Anda?
Karena kita tahu.
Nama Pak Andika Perkasa sendiri sudah ramai diperbincangkan sehingga menunggu akhirnya tadi surprise disampaikan ke DPR RI?
Ya, ada beberapa yang bisa kita analisis ya.
Yang pertama, senioritas Pak Andika lebih senior daripada kedua kepala staf yang lain.
Yang kedua tentang peningkatan efektivitas kendali.
Operasi militer yang memang dalam 2 tahun terakhir ini tentang penanganan pandemi ada di Poso, ada di Papua.
Yang lebih dalam melibatkan gelar teritorial Angkatan Darat.
Lalu yang ketiga, satu hal yang mungkin terkait dengan perakiraan eskalasi politik menuju.
Laut itu pensiun November 23, Pak Fajar dari Angkatan Udara pensiun April 24. Keduanya akan pensiun di saat suhu politik naik.
Baik, artinya ada pertimbangan karena kita akan segera memasuki tahun politik.
Sehingga pilihannya sesuai begitu Pak Andika.
Pak Agus, apakah benar demikian?
Atau usia karena hanya setahun begitu ya, setelah itu Pak Andika akan pensiun.
Apakah ini cukup relevan, cukup tepat begitu pertimbangannya mengenai tahun politik saja? Bisa tepat, juga bisa tidak. Tapi yang penting yang ingin saya sampaikan adalah bahwa organisasi TNI itu adalah organisasi yang sangat solid. Oleh karena itu, siapa pun yang ditunjuk, siapa pun yang memimpin TNI, semuanya pasti
Karena dari sisi profesionalitas.
Sudah lengkap begitu sosok Pak Andika.
Apakah sama bacaannya?
Saya ke Bang Rifanli, dari Kontras apa catatannya untuk Pak Andika sendiri?
Ya, kami menyoroti praktik di tubuh TNI ini sejak tahun 2018 akhir.
Sejak Pak Hadi Cahyanto terpilih.
Kami setidaknya mencatat sejumlah permasalahan yang tumbuh dan eksis terus di tubuh militer.
Yang pertama budaya kekerasan.
Ada sedikitnya 200.
dua ratus tujuh puluh tujuh peristiwa kekerasan dari tahun dua ribu delapan belas
Dan itu didominasi oleh Angkatan Darat.
Sebetulnya saya tidak mau fokus pada angka kuantitatif gitu.
Karena sejatinya aparat negara memang punya peluang untuk melakukan pelanggaran hak asasi manusia.
Namun pola-polanya itu masih sama.
Praktek-praktek penganiayaan, kekerasan terjadi pada aksi massa, pada orang-orang di Papua.
Hal-hal itu masih terus terjadi.
Dari tahun 2018 yang pada saat itu Koalisi Masyarakat.
Sipil juga mendorong perubahan reformasi di tubuh militer pada Pak Hadi Cahyanto.
Itu yang pertama. Yang kedua, ada upaya-upaya kembalinya TNI pada ruang-ruang sipil.
Karena beberapa indikasi.
jangan teduh saatina gently
Sangat besar sekali. Lalu setelah itu muncul Beleid yang coba menjawab permasalahan tersebut.
Sehingga dipindahkan atau ditempatkanlah beberapa perwira-perwira tinggi di tempat-tempat tertentu.
Namun yang menjadi catatan kami ada praktek rangkap jabatan juga.
Mungkin ini nampak wajar, namun ini agak aneh karena sejatinya.
Pimpinan TNI atau perwira tinggi TNI itu memiliki tugas yang banyak dan bertanggung jawab atas kinerja-kinerja aparat di lapangan.
Yang ketiga ada diskriminasi penglihatan atau cara pandang terhadap orang-orang di Papua.
Hari-hari kemarin kita sering kali melihat bahwa ada praktik baku tembak lah di lapangan yang merugikan bagi warga sipil.
Meskipun itu dianggap sebagai upaya memberantas KKB yang telah disematkan sebagai kelompok teroris.
Namun ada konsekuensi hilangnya hak atas rasa aman pada warga di Papua.
Terutama di daerah-daerah pegunungan yang terus mengungsi.
Nah, konsekuensi konsekuensi tersebut itu jarang sekali dilihat gitu.
Hanya fokus pada pemberantasan terhadap kelompok separatis atau kelompok teroris yang telah disebutkan sama negara.
Itulah yang beberapa hal yang memang menjadi sorotan kami setidaknya selama 3 tahun belakangan dari tahun 2018 sampai 2021.
Dan yang terakhir, praktik keterbukaan TNI ini menjadi sorotan kami.
Beberapa hal di tahun 2018 sampai 2020 paling tidak TNI menjadi salah satu institusi yang terbuka juga.
Namun di akhir-akhir.
Sorry, di 2021 mulai menunjukkan adanya ketertutupan informasi.
Padahal informasi yang dimintakan itu sama komponennya.
Saya beri contoh semisal praktik kekerasan yang dilakukan oleh aparat TNI.
Kami mencoba berkirim surat ke Mabes TNI saat itu, dibalas tuh periode 2018 dan 2020.
Namun ketika belakangan ini justru cenderung tertutup.
Nah, ini yang menjadi pertanyaan bagi kami.
Apakah ketertutupan.
Informasi ini menjadi salah satu cara untuk menutupi praktik-praktik pelanggaran di lapangan.
Padahal sejatinya kami ingin coba menuntut akuntabilitas.
Oke, baik. Ada banyak catatan dari Mas Rifanli.
Budaya kekerasan didominasi oleh Angkatan Darat, adanya praktek rangkap jabatan.
Kemudian cara pandang dan penanganan terhadap sejumlah kasus di Papua dan juga keterbukaan TNI.
Saya ke Pak Agus. Pak Agus, poin-poin tadi apakah kemudian menurut Anda menjadi tantangan utama ke depan?
TNI atau mungkin ada hal lain yang bisa ditambahkan yang menjadi tantangan utama?
Ya, kalau saya ingin memandang tantangan Panglima ke depan adalah justru tantangan yang di dalam.
Yaitu yang pertama yang berkaitan dengan pemenuhan kebutuhan alutsista.
Dan yang kedua tentang sumber daya manusia.
Mengapa kedua hal ini penting?
Karena untuk pemenuhan kebutuhan alutsista.
Ini dengan program pembangunan kekuatan yang telah direncanakan.
Itu baru sekitar 65% tercapainya.
Oleh karena itu menjadi tantangan tersendiri bagi Panglima untuk bagaimana bisa berkoordinasi.
Dengan Kementerian Pertahanan agar alutsista yang sudah direncanakan tersebut.
Bisa terus dilaksanakan untuk pemenuhannya.
Sedangkan yang kedua, yang berkaitan dengan sumber daya manusia.
Kalau kita cermati saat ini.
Betapa perkembangan teknologi sudah demikian majunya.
Oleh karena itu, sumber daya manusia TNI harus terus disiapkan, dididik, dilatih.
Sehingga dapat memenuhi perkembangan teknologi saat ini.
Dan ada satu hal yang penting menurut saya yang perlu dicermati oleh Panglima TNI adalah.
Bagaimana menjaga soliditas TNI.
Ini khususnya yang berkaitan dengan komposisi.
Antar angkatan dalam pemenuhan pengisian jabatan khususnya pada strata berat tinggi.
Kalau kita ingat bahwa di lingkungan TNI ada rumusan bahwa TNI AD, TNI AL, TNI AU.
Dalam memenuhi pengisian jabatan itu dengan rumus.
532. Nah, ini harus bisa dilakukan secara konsisten oleh panglima yang baru.
Agar soliditas TNI akan bisa terus terjaga.
Saya kira itu yang penting menurut kami.
Oke, baik, berbicara mengenai soliditas TNI, Pak Agus, kita tahu Pak Andika belum berpengalaman.
Untuk komando sebagai untuk tiga matra begitu ya, tidak pernah mengisi jabatan sebagai Pangkogabwilhan.
Apakah kemudian ini bisa menjadi hambatan?
Sebagaimana saya utarakan pada awal tadi bahwa organisasi TNI adalah organisasi yang sangat solid.
Oleh karena itu siapa pun yang duduk sebagai panglima.
apakah angkatan darat antara pemerintah dan pemerintah
Laut, Angkatan Udara itu akan mampu melaksanakan dengan baik.
Karena didukung oleh staf yang dari ketiga angkatan.
Oleh karena itu, posisi antar angkatan tadi.
Pengambilan keputusan itu benar-benar bisa secara objektif dan komprehensif.
Baik, saya ke Bang Andi. Bang Andi, tadi ada banyak catatan dari Kontras.
Sebelum kita berbicara mengenai soliditas TNI.
Bagaimana dengan PR?
Begitu ya, penanganan budaya kekerasan, kemudian adanya praktek rangkap jabatan.
Dan cara pandang terhadap sejumlah kasus di Papua.
Ini juga sempat memicu perhatian media internasional dan keterbukaan TNI.
Bagaimana kemudian Anda melihat ini?
Pr yang tadi disebut oleh teman-teman di Kontras saya pikir valid ya.
Tapi yang penting untuk dicatat sejak era reformasi.
Tidak ada lagi strategi sistematis terstruktur dari Mabes Cilangkap.
Untuk menjalankan pola pola represif untuk semua kasus ancaman.
Apakah dulu di Aceh, sekarang di Poso maupun di Papua.
Jadi yang relatif terjadi memang insiden-insiden.
Random.
Karena ada eskalasi.
Eskalasi konflik di waktu-waktu tertentu.
Mungkin kalau kita juga melihat proses hukum.
Terutama hukum pidana militer, disiplin militer yang terjadi setelah kasus-kasus itu.
Ya, ada harapan bahwa minimal ada perhatian lebih dari pimpinan.
Seperti misalnya ketika terjadi kasus kekerasan di Merauke oleh TNI AU ya.
Itu sangat cepat ya prosesnya.
Jadi tidak ada lagi impunitas.
Tapi saya sepakat kalau cara cara represif yang dulu dilakukan oleh TNI di masa reformasi itu sudah ada komitmen.
Untuk bersama-sama menggunakan prinsip-prinsip humanitarian sebagai rujukan bagaimana TNI melakukan operasi militer.
Oke, baik. Kita akan berbicara mengenai banyak hal mengenai calon Panglima TNI pilihan Jokowi.
Termasuk adanya kontroversi, betulkah memang pilihan Pak Presiden ini sudah sesuai dengan profesionalitas atau ada sisi politis yang lain?
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami.
Kami masih membahas mengenai calon Panglima TNI yang akhirnya namanya begitu dikeluarkan.
Sudah dipilih oleh Presiden Jokowi, calon Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa.
Saya akan lanjutkan diskusi malam hari ini.
Saya ke Mas Rifanli. Salah satu yang kemudian kita lihat banyak disorot adalah mengenai LHKPN Jenderal Andika Perkasa.
Dengan jumlah kekayaan yang terakhir dilaporkan mencapai sekitar 179,9 miliar.
Menurut Anda, apakah ini hal yang lumrah bagi seorang panglima, calon panglima
TNI?
Saya tidak bisa banyak komentar perihal harta kekayaannya.
Namun yang mau saya soroti, pelaporan tersebut dilakukan baru-baru ini.
Nah, ini yang menjadi sorotan karena Andika Perkasa adalah pimpinan tertinggi TNI di Angkatan Darat.
Dan sayangnya ketika pelaporan kekayaan tersebut dilakukan baru-baru ini justru menunjukkan ketidakpatuhan.
Itu yang mau menjadi sorotan bagi kami.
Baik, Mas Andi, ada komentar mengenai ini?
Bagaimana?
Salah satu yang disorot pada saat nama Jenderal Andika Perkasa diajukan sebagai calon Panglima TNI.
Ada laporan harta kekayaan senilai 179,9 miliar.
Apakah kemudian ini hal yang lumrah bagi seorang calon Panglima TNI?
Termasuk juga adanya kepemilikan sejumlah aset bangunan di Amerika Serikat dan juga Australia.
hal yang lumrah untuk seorang andika perikasa
Hal yang lumrah untuk seorang Andika Perkasa.

Dengan melihat latar belakang keluarga, bagaimana mengelola perusahaan dan seterusnya.
Hal yang lumrah untuk seorang Andika Perkasa mungkin agak terkaget-kaget kalau dikaitkan dengan jabatan beliau.
Tapi kalau melihat latar belakang Pak Andika, maka nilai tersebut bisa dimaklumi dan.
Karena ini perjalanan panjang juga, ya, jadi tinggal memastikan saja bahwa memang tidak ada masalah-masalah akuntabilitas yang bisa dikenakan ke depan.
Dengan melihat nilai tersebut ya bisa juga kita katakan bahwa kita memiliki Panglima TNI yang relatif sudah selesai dengan dirinya.
Jadi bisa fokus konsentrasi untuk jabatan yang akan diemban berikutnya.
Mengenai kepatuhan untuk pelaporan LHKPN seperti tadi yang dikritisi oleh Kontras?
Di dalam internal TNI ada keharusan-keharusan untuk melakukan pelaporannya.
Jadi mekanisme di Inspektorat Jenderal itu berjalan.
Ya, dan saya pikir itu juga yang menjadi patokan bagi atas.
Peran Pak Andika di masa-masa sebelumnya ketika misalnya mempromosikan Pak Andika dari satu jabatan ke jabatan yang
Baik, saya ke Pak Agus. Pak Agus, karena ini menjadi pertanyaan juga dari publik menyoroti mengenai LHKPN, angkanya cukup fantastis.
Dari mantan Panglima TNI, bagaimana Anda melihat ini?
Tentu saya tidak bisa mengomentari tentang harta.

Namun demikian bahwa karena beliau sudah lapor LHKPN, berarti yang tertulis dalam LHKPN tersebut pasti bisa dipertanggungjawabkan.
Saya kira komentar saya hanya itu aja.
Oke, baik. Berbicara mengenai tahun politik juga, saya masih di Pak Agus. Kita tahu ada kaitan hubungan relasi.
Andika Perkasa dengan salah seorang ketum parpol.
Apakah kemudian ini bisa menjadi salah satu hambatan?

Saya kira nanti beliau sebagai Panglima TNI harus melakukan sikap netralitas TNI.
Dan saya yakin dan percaya semua anggota TNI mampu melaksanakan netralitas tersebut.
Baik, ada jaminan dari mantan Panglima TNI. Saya ke

Karena kita tahu tahun politik akan segera datang, banyak.

bagaimana cara anda melakukan
Bagaimana kemudian bisa memastikan bahwa betul memang seorang calon Panglima TNI ini bisa menjalankan amanah dengan sebaik-baiknya?
Sejauh ini kami melihat praktik TNI berupaya masuk ke ranah sipil itu dari beberapa.
yang pertama soal keterlibatan berlebihan dalam penanganan covid namun minim evaluasi
Keterlibatan berlebihan dalam penanganan COVID, namun minim evaluasi.

Sampai kemarin ada anggota TNI yang terbukti untuk membantu salah seorang influencer agar lepas dari karantina kesehatan.
Praktik praktik tersebut kan menunjukkan bahwa TNI boleh membantu dalam praktik OMSP.
Namun perlu juga ada evaluasinya supaya ruang-ruang kesewenangan tadi itu tidak ada.
Yang kedua, ruang ruang politik praktis memang cenderung bisa dipergunakan.
Apalagi aktifnya komponen cadangan yang mungkin dalam pidato-pidato presiden kemarin.
Hanya ditujukan pada kepentingan kepentingan tertentu sesuai dengan keinginan dari Panglima TNI gitu.
Tapi yang mau menjadi sorotan kami adalah dari praktik minimnya evaluasi di penanganan COVID.
Kami khawatir keterlibatan TNI kemudian itu juga minim evaluasi.
Karena beranggapan bahwa praktik-praktik masuk di dalam ruang-ruang sipil tersebut seolah sudah wajar.
Jadi kami khawatir praktik-praktik tadi atau pengalaman-pengalaman tadi dibiasakan.
Sehingga tidak ada rasa bersalah ketika TNI masuk ke ruang-ruang yang bukan tempatnya.
Nah, ke depan mungkin Panglima TNI.
Yang memiliki preseden telah menghapus tes keperawanan bagi wanita.
Saya rasa itu bisa untuk diawasi lebih ketat lagi untuk TNI tidak terjebak pada agenda agenda politik praktis.
Sekalipun memiliki kedekatan dengan beberapa petinggi partai politik.
Oke, dari sisi hukum sendiri bagaimana sebenarnya Mas Rivanlee untuk keterlibatan TNI dalam ruang publik ini atau ruang sipil ini?
Nah, hal lain yang ingin saya sampaikan adalah.
Pimpinan TNI dari masa Pak Gatot sampai dengan Pak Hadi Cahyanto.
Itu reformasi peradilan militer itu minim sekali.
Atau tidak ada upaya untuk mengubah itu.
Padahal peradilan militer menjadi ruang impunitas bagi aparat-aparat yang melakukan pelanggaran.
Kontras mendampingi satu kasus di Jakarta yang mereka melakukan tindakan kekerasan.
Ada lebih dari dua orang yang melakukan tindak kekerasan.
Namun tiba-tiba hanya ada dua saja yang.
Dikenakan sanksi, dipecat.
Sisanya hanya ditahan dalam waktu yang singkat.
Terlebih lagi ada upaya membela diri dari.
Ada surat pembelaan yang lahir dari komandannya.
Ini kan praktik impunitas yang muncul dari ruang.
Apa namanya, akuntabilitas TNI sendiri dari peradilan militer.
Ini yang menjadi titik kritik kami paling terang dari tahun ke tahun.
Dari pergantian Panglima TNI ke pergantian Panglima TNI selanjutnya.
Terkait dengan reformasi peradilan militer.
Karena menurut kami hanya reformasi peradilan militer lah yang mampu mengatasi sektor-sektor pengawasan.
Ketika ada anggota anggota TNI yang melakukan pelanggaran.
Mereka harus diuji melalui peradilan umum supaya transparan dan diawasi oleh publik.
Sehingga muncul mekanisme jera, muncul efek jera dari situ.
Sehingga tidak terjadi keberulangan peristiwa.
Dan berupaya untuk masuk pada ruang-ruang sipil lainnya.
Seperti kekerasan di Papua lah atau di sektor sektor mana pun.
Baik, artinya reformasi TNI masih punya PR yang cukup banyak, Mas Rifanli.
Iya, masih cukup banyak sekali.
Belum lagi kita bicara mengenai disharmonisasi antara prajurit TNI dengan anggota kepolisian.
Yang kemarin sempat terjadi juga.
Ada pengejaran beberapa anggota TNI.
Paspampres saat itu pada anggota kepolisian.
Belum lagi peristiwa kekerasan yang terjadi di Polsek Ciracas.
Kalau saya tidak salah, itu terjadi di tempat yang sama dan terjadi lebih dari sekali.
Nah, ini kan hal kecil namun dia penting karena menunjukkan wajah dari TNI secara keseluruhan.
Itu tidak lagi berbicara soal matra ini, matra itu, tapi sudah berbicara tentang wajah TNI.
Satu polsek itu terjadi praktik kekerasan oleh pelaku yang dari institusi yang sama berkali-kali.
Itu kan pasti ada pengawasan yang minim di sektor tersebut.
Itu yang menjadi apa.
oke banyak catatannya saya ke bang hanis sekarang karena kita berbicara mengenai jalan tahun politik juga

Oke, banyak catatannya. Saya ke Bang Andi sekarang karena kita berbicara mengenai jelang tahun politik juga, meskipun tadi ada banyak PR, apalagi reformasi TNI belum sepenuhnya bisa dilakukan.
Kita tahu bahwa Pak Andika memiliki hubungan kekerabatan dengan salah satu ketum parpol pendukung Pak Jokowi. Apakah kemudian ini berdampak cukup signifikan?
Kalau untuk Pak Andika, perjalanan menuju tahun politik 2024 kan tidak relevan.
Karena Pak Andika akan pensiun Desember 2022, sementara tahapan pemilu 24-nya baru akan mulai Maret.
kalau untuk pak andika perjalanan menuju tahun politik dua ribu dua puluh empat tidak relevan meskipun tadi ada banyak pr apalagi reformasi tni belum sepenuhnya bisa dilakukan
Sudah tidak lagi memegang jabatan, tidak lagi relevan untuk melakukan kalkulasi penetrasi politik yang mungkin dilakukan oleh Pak Andika ke 2024.
Oke, tapi apakah keterpilihan seorang Andika Perkasa ada kaitannya dengan relasi kekerabatan tersebut?
Mungkin saja ada, tapi yang jelas jenjang karir Pak Andika mulai dari bintang 1 sampai bintang 4 memang menunjukkan bahwa Pak Andika memiliki rekam jejak yang kemudian pantas untuk dinominasikan bintang 4 baik di Angkatan Darat maupun Panglima TNI.
Dan jenjang karirnya Paspampres, Pangdam, Pangkostrad itu memang jenjang karir untuk seseorang yang akan menuju bintang 4 terutama di Angkatan Darat.
Oke, saya ke Pak Agus. Pak Agus, kita tahu biasanya penunjukan calon panglima juga ada tradisi rotasi begitu ya Pak Agus.
Sehingga sebelumnya sempat juga beredar nama selain Pak Andika juga ada nama Laksamana Yudo Margono.
Bagaimana Anda melihat ketika jatah calon panglima akhirnya kembali jatuh ke Angkatan Darat?
Ya, memang di dalam peraturan perundangannya itu bunyinya dapat ditunjuk secara bergiliran.
Nah, pengertian dapat tentunya Presiden bisa menggunakan haknya atau tidak, tentu sangat tergantung dengan pertimbangan beliau.
Nah, apa yang melatar belakangi pemilihan Pak Andika tentunya Presiden yang lebih memahami hal tersebut.
Oleh karena itu memang saya berharap karena saya Angkatan Laut, ya saya berharap tadinya kembali ke Angkatan Laut.
Namun demikian.
Presiden memiliki pertimbangan lain dan telah diputuskan, tentu semuanya harus loyal terhadap keputusan presiden tersebut.
Baik, artinya jatah selanjutnya harus ke Angkatan Laut begitu ya, Pak Agus?
Tidak bisa kita bilang harus karena di peraturan perundangannya bilang dapat.
Tetapi ya saya sangat berharap bahwa perputaran antar matra ini bisa nantinya terlaksana.
Bang Ade, perputaran antar matra ini kan kemudian tidak terjadi saat ini karena Angkatan Darat yang kemudian mendapatkan jatah sebagai calon Panglima TNI.
Menurut Anda apa dampaknya ini dan bagaimana melihat soliditas TNI ke depannya?
Rotasi antar matra sebetulnya putusnya itu di masa ketika Pak Moeldoko ke Pak Gatot ya.
Setelah itu normal saja.
Jadi di masa Pak SBY itu polanya Angkatan Darat, Angkatan Udara.
Jadi kalau pola itu dilanjutkan ya.
Polanya seperti itu.
Jadi belum pernah ada dari Angkatan Udara ke Angkatan Laut.
Baru ke Angkatan Darat lagi.
Tapi sekali lagi seperti yang tadi Pak Agus katakan, itu tidak ada pakemnya sebetulnya.
Jadi presiden bisa lebih.
Mengutamakan pertimbangan-pertimbangan strategis lain.
Lalu kalau bisa memang disesuaikan dengan kebutuhan normatif untuk melakukan rotasi antar matra.
Terima kasih sekali lagi sejumlah narasumber kami malam hari ini.
Banyak catatan yang sudah disampaikan.
Kita lihat bagaimana nanti selanjutnya ada tahapan selanjutnya di Komisi 1 DPR RI.
Kita lihat apa saja rekam jejak dan bagaimana nanti Jenderal.
Andika Perkasa menjawab berbagai tantangan yang akan diemban ke depannya.
Terima kasih Pak Agus, Bang Andi, dan Mas Rifanli sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Setelah menjadi perbincangan publik cukup lama, hari ini titik terang calon Panglima TNI pengganti Marsekal Hadi Tjahjanto akhirnya terjawab.
Nama Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Andika Perkasa ditunjuk sebagai calon tunggal Panglima TNI oleh Presiden Jokowi.
Wijayanto, penasihat senior kantor staf Presiden.
Saya ke Pak Agus terlebih dahulu.
Pak Agus, bagaimana Anda melihat sosok Andika Perkasa ini? Karirnya cukup moncer begitu ya bisa dikatakan, dari bintang 1 hingga saat ini kemudian dicalonkan sebagai calon Panglima TNI.
Ya, kalau saya sendiri memandang bahwa calon Panglima TNI.
Itu harus dari kepala staf angkatan.
Oleh karena itu, Pak Andika selaku Kepala Staf Angkatan Darat.
Saya kira memenuhi syarat untuk dipilih jadi calon Panglima TNI.
Jadi menurut kami ya untuk menuju Kepala Staf Angkatan Darat.
Sudah melalui suatu pembinaan dan pengembangan karier yang tertata.
Dengan demikian maka telah menjadi Kepala Staf Angkatan Darat.
Bisa mumpuni menjadi Panglima TNI.
Baik, saya ke Bang Ani.
Bang Andi, apa kemudian menjadi pertimbangan Presiden kira-kira ya menurut bacaan Anda?
Karena kita tahu nama Pak Andika Perkasa sendiri sudah ramai diperbincangkan.
Sehingga menunggu akhirnya tadi surprise disampaikan ke DPR RI.
Ya, ada beberapa yang bisa kita.
Yang pertama, senioritas Pak Andika lebih senior daripada kedua kepala staf yang lain.
Yang kedua tentang peningkatan efektivitas kendali operasi militer.
Yang memang dalam 2 tahun terakhir ini.
Tentang penanganan pandemi, ada di Poso, ada di Papua.
Yang lebih.
Dalam melibatkan gelar teritorial Angkatan Darat.
Lalu yang ketiga, satu hal yang mungkin terkait dengan perakiraan eskalasi politik menuju.
2024 karena Pak Andika pensiun di Desember 2024.
Jadi cukup ideal ketika nanti Pak Jokowi kembali harus memilih Panglima TNI yang baru.
Sebelum tahapan pemilu 2024 mulai.
Berbeda dengan misalnya kalau Pak Yudo dari Angkatan Laut.
Itu pensiun November 2.
Pak Fajar dari Angkatan Udara pensiun April 2024.
Keduanya akan pensiun di saat suhu politik naik pada saat kampanye pemilu sedang dilakukan.
Artinya ada pertimbangan karena kita akan segera memasuki tahun politik.
Sehingga pilihannya sesuai begitu Pak Andika.

Agus, apakah benar demikian atau usia karena hanya setahun gitu ya setelah itu Pak Andika akan pensiun.
Apakah ini cukup relevan, cukup tepat begitu pertimbangannya mengenai tahun politik saja?
Bisa tepat, juga bisa tidak. Tapi yang penting yang ingin saya sampaikan adalah bahwa organisasi.
TNI itu adalah organisasi yang sangat solid. Oleh karena itu, siapa pun yang ditunjuk, siapa pun yang
Memimpin TNI semuanya pasti akan bisa melaksanakan dengan baik. Saya kira dari sisi profesionalitas.
Memandangnya saya seperti itu, Pak. Oke, baik. Karena dari sisi profesionalitas sudah lengkap gitu sosok.
Pak Andika, apakah sama bacaannya? Saya ke Bang Rifanli, dari Kontras apa catatannya untuk Pak Andika?
Sendiri? Ya, kami menyoroti praktik di tubuh TNI ini sejak tahun 2018 akhir, sejak
Pak Hadi Cahyanto terpilih, kami setidaknya mencatat sejumlah permasalahan yang tumbuh di dan
Eksis terus di tubuh militer. Yang pertama, budaya kekerasan. Ada sedikitnya 277 peristiwa kekerasan.
Dari tahun 2018 dan itu didominasi oleh Angkatan Darat. Sebetulnya saya tidak mau fokus pada angka.
Kuantitatif gitu, karena sejatinya aparat negara memang punya peluang untuk melakukan pelanggaran hak asasi manusia.
Namun pola-polanya itu masih sama, praktek-praktek penganiayaan, kekerasan terjadi pada aksi massa.
Pada orang-orang di Papua, hal-hal itu masih terus terjadi dari tahun 2018 yang pada saat itu.
Koalisi masyarakat sipil juga mendorong perubahan reformasi di tubuh militer pada Pak Hadi Cahyanto.
Itu yang pertama. Yang kedua, ada upaya-upaya kembalinya TNI pada ruang-ruang sipil. Saya bilang upaya.
Karena beberapa indikasi menunjukkan ke arah sana. Yang pertama, ruang-ruang non-job di tubuh TNI.
Itu saat itu 2019 kalau saya tidak salah itu sangat besar sekali. Lalu setelah itu muncul Beleid yang.
Coba menjawab permasalahan tersebut sehingga dipindahkan atau ditempatkanlah beberapa perwira-perwira.
Tinggi di tempat-tempat tertentu. Namun yang menjadi catatan kami ada praktik rangkap jabatan juga. Mungkin.
Nampak wajar, namun ini agak aneh karena sejatinya pimpinan TNI atau perwira tinggi TNI itu.
Memiliki tugas yang banyak dan bertanggung jawab atas kinerja-kinerja aparat di lapangan. Yang
Ketiga, ada diskriminasi penglihatan atau cara pandang terhadap orang-orang di Papua. Hari-hari.
Kemarin kita sering kali melihat bahwa ada praktik baku tembak lah di lapangan.
Yang merugikan bagi warga sipil. Meskipun itu dianggap sebagai upaya memberantas.
KKB yang telah disematkan sebagai kelompok teroris, namun ada konsekuensi hilangnya.
Hak atas rasa aman pada warga di Papua, terutama di daerah-daerah pegunungan yang terus mengungsi.
Nah, konsekuensi konsekuensi tersebut itu jarang sekali dilihat gitu. Hanya fokus pada pemberantasan terhadap.
Kelompok separatis atau kelompok teroris yang telah disebutkan sama negara. Itulah yang beberapa.
Hal yang memang menjadi sorotan kami setidaknya selama 3 tahun belakangan dari tahun 2000.
Sampai 2021. Dan yang terakhir, praktik keterbukaan TNI ini menjadi sorotan kami.
Beberapa hal di tahun 2018 sampai 2020 paling tidak TNI menjadi salah satu institusi yang terbuka juga.
Namun di akhir-akhir, sorry, di 2021 mulai menunjukkan adanya ketertutupan informasi. Padahal
Informasi yang dimintakan itu sama komponennya. Saya beri contoh, semisal praktik kekerasan yang
Dilakukan oleh aparat TNI. Kami mencoba berkirim surat ke Mabes TNI saat itu, dibalas tuh periode 2018 dan 2020.
Namun ketika belakangan ini justru cenderung tertutup. Nah, ini yang menjadi pertanyaan bagi.
Kami. Apakah ketertutupan informasi ini menjadi salah satu cara untuk menutupi praktik-praktik.
Pelanggaran di lapangan. Padahal sejatinya kami ingin coba menuntut akuntabilitas kayak gitu. Oke, baik. Ada.
Banyak catatan dari Mas Rivanlee, budaya kekerasan didominasi oleh Angkatan Darat, adanya praktek
Rangkap jabatan, kemudian cara pandang dan penanganan terhadap sejumlah kasus di Papua.
dan juga keterbukaan tni saya ke pak agus pak agus poin poin tadi apakah kemudian menurut anda menarik kegiatan yang akan berlaku di tni
Poin-poin tadi apakah kemudian menurut Anda menjadi tantangan utama?

Atau mungkin ada hal lain yang bisa ditambahkan yang menjadi tantangan utama?
Ya, kalau saya ingin memandang tantangan Panglima ke depan adalah justru tantangan yang di dalam.
Yaitu yang pertama yang berkaitan dengan pemenuhan kebutuhan alutsista.
Yang kedua tentang sumber daya manusia.
Mengapa kedua hal ini penting?
Karena untuk pemenuhan kebutuhan alutsista.
Oleh karena itu menjadi tantangan tersendiri bagi Panglima untuk bagaimana bisa berkoordinasi dengan Kementerian Pertahanan.
Agar alutsista yang sudah direncanakan tersebut bisa terus.
Dilaksanakan untuk pemenuhannya.
Sedangkan yang kedua, yang berkaitan dengan sumber daya manusia.
Kalau kita cermati saat ini betapa perkembangan teknologi sudah demikian majunya.
Oleh karena itu, sumber daya manusia TNI harus terus disiapkan, dididik, dilatih, sehingga dapat memenuhi perkembangan teknologi saat ini.
Dan ada satu hal yang penting menurut saya yang perlu dicermati oleh Panglima.
ini adalah yang pertama
Adalah bagaimana.
Menjaga soliditas.

Ini khususnya yang berkaitan dengan komposisi antar angkatan dalam pemenuhan pengisian jabatan khususnya pada strata berat tinggi.
Kalau kita ingat bahwa di lingkungan TNI ada rumusan bahwa TNI AD, TNI AL, TNI AU dalam memenuhi pengisian jabatan itu dengan rumus.
Nah, ini harus bisa dilakukan secara konsisten oleh Panglima yang baru agar soliditas TNI akan bisa terus terjaga.
Saya kira itu yang penting menurut kami.
Oke, baik, berbicara mengenai soliditas TNI.
Pak Agus, kita tahu Pak Andika.
Belum berpengalaman untuk komando sebagai untuk tiga matra begitu ya.
Tidak pernah mengisi jabatan sebagai Pangkop Gapwilhan.
Apakah kemudian ini bisa menjadi hambatan?
Sebagaimana saya utarakan pada awal tadi bahwa organisasi TNI adalah organisasi yang sangat solid.
Oleh karena itu siapa pun yang duduk sebagai panglima.
Apakah Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara, itu akan mampu melaksanakan dengan baik.
Karena didukung oleh staf.
Oleh karena itu, posisi antar angkatan tadi.
Pengambilan keputusan itu benar-benar bisa secara objektif dan komprehensif.
Baik, saya ke Bang Andi.
Bang Andi, tadi ada banyak catatan dari Kontras sebelum kita berbicara mengenai soliditas TNI.
Bagaimana dengan PR begitu ya, penanganan budaya kekerasan.
Kemudian adanya praktek rangkap jabatan dan cara pandang terhadap sejumlah kasus di Papua.
Ini juga sempat memicu perhatian media internasional.
Dan keterbukaan TNI.
Bagaimana kemudian Anda melihat ini?
Pr yang tadi disebut oleh teman-teman di Kontras saya pikir valid ya.
Tapi yang penting untuk dicatat.
Sejak era reformasi tidak ada lagi strategi sistematis terstruktur dari.
Cilangkap untuk.
Jalankan pola-pola represi.

Jadi memang insiden-insiden.
random karena.
Ada eskalasi eskalasi.
Konflik di waktu-waktu tertentu.
Mungkin kalau kita juga melihat proses hukum, terutama hukum pidana militer, disiplin militer yang terjadi setelah kasus-kasus itu.
Ya, ada harapan bahwa minimal ada perhatian lebih dari pimpinan.
Seperti misalnya ketika terjadi kasus kekerasan di Merauke oleh TNI AU ya, itu sangat cepat ya prosesnya.
Jadi tidak ada lagi impunitas.
Tapi saya.
Kalau cara cara represif yang dulu dilakukan oleh TNI di masa reformasi itu sudah ada komitmen.
Untuk bersama-sama menggunakan prinsip-prinsip humanitarian sebagai rujukan bagaimana TNI melakukan operasi militer.
Oke, baik. Kita akan berbicara mengenai banyak hal mengenai calon Panglima TNI pilihan Jokowi.
Termasuk adanya kontroversi, betulkah memang pilihan Pak Presiden ini sudah sesuai dengan profesionalitas?
Atau ada sisi politis yang lain? Kita akan bahas usai jeda. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami. Kami masih membahas mengenai calon Panglima TNI.
Yang akhirnya namanya begitu dikeluarkan, sudah dipilih oleh Presiden Jokowi.
Saya akan lanjutkan diskusi malam hari ini. Saya ke Mas Rifanli.
Salah satu yang kemudian kita lihat banyak disorot adalah mengenai LHKPN Jenderal Andika Perkasa.
Dengan jumlah kekayaan yang terakhir dilaporkan mencapai sekitar 179,9 miliar.
Menurut Anda apakah ini hal yang lumrah bagi seorang panglima, calon panglima TNI?
Saya tidak bisa banyak komentar perihal harta kekayaannya, namun yang mau saya soroti.
Pelaporan tersebut dilakukan baru-baru ini gitu.
Nah, ini yang menjadi sorotan karena Andika Perkasa adalah pimpinan tertinggi TNI di Angkatan Darat.
Dan sayangnya ketika pelaporan kekayaan tersebut dilakukan baru-baru ini.
Justru menunjukkan ketidakpatuhan gitu. Itu yang mau menjadi sorotan bagi kami.
Baik, Mas Andi, ada komentar mengenai ini?
Salah satu yang disorot pada saat nama Jenderal Andika Perkasa diajukan sebagai calon Panglima TNI.
Ada laporan harta kekayaan senilai 179,9 miliar.
Apakah kemudian ini hal yang lumrah bagi seorang calon Panglima TNI?
Termasuk juga adanya kepemilikan sejumlah aset bangunan di Amerika Serikat dan juga Australia.
Hal yang lumrah untuk seorang Andika Perkasa ya.
Dengan melihat latar belakang.
Bagaimana mengelola perusahaan dan seterusnya.
Hal yang lumrah untuk seorang Andika Perkasa mungkin agak terkaget-kaget.
Kalau dikaitkan dengan jabatan beliau.
Tapi kalau melihat latar belakang Pak Andika.
Maka nilai tersebut bisa dimaklumi dan.
Karena ini perjalanan panjang juga.
Memastikan saja bahwa memang.
Tidak ada masalah masalah akuntabilitas yang bisa dikenakan ke depan.
Dengan melihat nilai tersebut.
Ya, bisa juga kita katakan bahwa kita memiliki Panglima TNI yang relatif sudah selesai dengan dirinya.
Jadi bisa fokus konsentrasi untuk jabatan yang akan diemban berikut.
Mengenai kepatuhan untuk pelaporan LHKPN seperti tadi yang dikritisi oleh Kontras?
Di dalam internal TNI.
Ada keharusan-keharusan untuk melakukan pelaporannya. Jadi.
Mekanisme di Inspektorat Jenderal.
Saya pikir itu juga yang menjadi patokan bagi atasan Pak Andika di masa masa sebelumnya.
Ketika misalnya mempromosikan Pak Andika dari satu jabatan ke jabatan yang
Saya ke Pak Agus.
Pak Agus, karena ini menjadi pertanyaan juga dari publik menyoroti mengenai LHKPN.
Angkanya cukup fantastis.
Dari mantan Panglima TNI, bagaimana Anda melihat ini?
Tentu saya tidak bisa mengomentari tentang harta kekayaan dari beliau.
Namun demikian bahwa karena beliau sudah lapor LHKPN.
Berarti yang tertulis dalam LHKPN tersebut pasti bisa dipertanggungjawabkan.
Saya kira komentar saya hanya itu aja.
Berbicara mengenai tahun politik juga, saya masih di Pak Agus.
Kita tahu ada kaitan hubungan relasi Pak Andika Perkasa dengan salah seorang ketum parpol.
Apakah kemudian ini bisa menjadi salah satu hambatan, Pak Agus?
Saya kira nanti beliau sebagai Panglima TNI.
Harus melakukan sikap netralitas TNI.
Dan saya yakin dan percaya.
Semua anggota TNI mampu melaksanakan netralitas tersebut.
Baik, ada jaminan dari mantan Panglima TNI.
Catatan Anda seperti apa?
Karena kita tahu tahun politik akan segera datang.
Banyak sekali kemudian kalkulasi yang harus dilakukan.
Bagaimana kemudian bisa memastikan bahwa betul
Memang seorang calon Panglima TNI ini bisa menjalankan amanah dengan sebaik-baiknya?
Ya, sejauh ini kami melihat praktik TNI untuk berupaya masuk ke ranah sipil itu dari beberapa hal.
Yang pertama soal keterlibatan berlebihan dalam penanganan COVID.
Ini kan terlihat misalkan dari apa.

Terus juga sampai kemarin ada anggota TNI.
Yang terbukti.
Untuk membantu salah seorang influencer agar lepas dari karantina kesehatan.
Nah, praktik-praktik tersebut kan menunjukkan bahwa TNI boleh membantu dalam praktik OMSP.
Namun perlu juga ada evaluasinya supaya ruang-ruang kesewenangan tadi itu tidak ada.
Yang kedua, ruang ruang politik praktis memang cenderung bisa dipergunakan.
Apalagi aktifnya komponen cadangan.
Yang mungkin dalam pidato pidato presiden kemarin hanya ditujukan pada kepentingan kepentingan tertentu.
Sesuai dengan keinginan dari Panglima TNI gitu.
Tapi yang mau menjadi sorotan kami adalah dari praktik minimnya evaluasi di penanganan COVID.
Kami khawatir keterlibatan TNI kemudian itu juga minim evaluasi.
Karena beranggapan bahwa praktik-praktik masuk di dalam ruang-ruang psikedelik tersebut.
Seolah sudah wajar.
Jadi kami khawatir praktik praktik tadi atau pengalaman pengalaman tadi dibiasakan.
Sehingga tidak ada rasa bersalah ketika TNI masuk ke ruang-ruang yang bukan tempatnya.
Nah, ke depan mungkin Panglima TNI yang memiliki presiden telah menghapus tes keperawanan bagi wanita.
Saya rasa itu bisa untuk diawasi lebih ketat lagi untuk TNI.
Tidak terjebak.
Pada agenda agenda politik praktis sekalipun memiliki kedekatan dengan beberapa petinggi partai politik.
Oke, dari sisi hukum sendiri bagaimana sebenarnya Mas Rivanlee untuk keterlibatan TNI dalam ruang publik ini atau ruang sipil ini?
Nah, hal lain yang ingin saya sampaikan adalah selama pimpinan TNI dari masa Pak Gatot sampai dengan Pak Hadi Cahyanto,
Itu reformasi peradilan militer itu minim sekali.
Atau tidak ada upaya untuk mengubah itu.
Padahal peradilan militer menjadi ruang impunitas bagi aparat-aparat yang melakukan pelanggaran.
Kontras mendampingi satu kasus di Jakarta yang mereka melakukan tindakan kekerasan.
Ada lebih dari dua orang yang melakukan tindak kekerasan.
Namun tiba-tiba hanya ada dua saja yang dikenakan sanksi, dipecat.
Sisanya hanya ditahan dalam waktu yang singkat.
Terlebih lagi ada upaya membela diri dari ada surat pembelaan.
Yang lahir dari komandannya.
Ini kan praktik impunitas yang muncul dari ruang akuntabilitas TNI sendiri dari peradilan militer.
Ini yang menjadi titik kritik kami paling terang dari tahun ke tahun, dari pergantian Panglima TNI ke pergantian Panglima TNI.
Selanjutnya terkait dengan reformasi peradilan militer.
Karena menurut kami hanya reformasi peradilan militer lah yang mampu mengatasi.
Sektor-sektor pengawasan ketika ada anggota-anggota TNI yang melakukan pelanggaran.
Mereka harus diuji melalui peradilan umum supaya transparan dan diawasi oleh publik.
Sehingga muncul mekanisme jera, muncul efek jera dari situ.
Sehingga tidak terjadi keberulangan peristiwa dan berupaya untuk masuk pada ruang-ruang sipil lainnya.
Seperti kekerasan di Papua lah atau di sektor sektor mana pun.
Baik, artinya reformasi TNI.
Masih punya PR yang cukup banyak.
Iya, masih cukup banyak sekali itu tadi.
Belum lagi kita bicara mengenai disharmonisasi antara prajurit TNI dengan anggota kepolisian.
Yang kemarin sempat terjadi juga.
Ada pengejaran beberapa anggota TNI Paspampres saat itu pada anggota kepolisian.
Belum lagi peristiwa kekerasan yang terjadi di Polsek Ciracas.
Kalau saya tidak salah.
Itu terjadi di tempat yang sama dan terjadi lebih dari sekali.
Nah, ini kan hal kecil namun dia penting karena menunjukkan wajah dari TNI secara keseluruhan.
Itu tidak lagi berbicara soal matra ini, matra itu.
Tapi sudah berbicara tentang wajah TNI.
Bagaimana bisa satu polsek itu terjadi praktik kekerasan oleh pelaku yang dari institusi yang sama berkali-kali.
Itu kan pasti ada pengawasan yang minim.
Di sektor tersebut. Itu yang menjadi bukti bahwa masih terdapat banyak PR di tubuh TNI.
Saya ke Bang Anies sekarang karena kita berbicara mengenai jelang tahun politik juga.
Meskipun tadi ada banyak PR, apalagi reformasi TNI belum sepenuhnya bisa dilakukan.
Kita tahu bahwa Pak Andika memiliki hubungan kekerabatan dengan salah satu ketum parpol pendukung Pak Jokowi.
Apakah kemudian ini berdampak cukup signifikan?
Kalau untuk Pak Andika, perjalanan menuju tahun politik 2024 itu kan tidak relevan.
Karena Pak Andika akan pensiun Desember 2020.
Sementara tahapan pemilu 24-nya baru akan mulai Maret 20.
Pak Andika saat itu sudah tidak lagi memegang jabatan.
Tidak lagi relevan untuk melakukan kalkulasi penetrasi politik yang mungkin dilakukan oleh Pak.
Tapi apakah keterpilihan seorang Andika Perkasa ada kaitannya dengan relasi kekerabatan tersebut?
Mungkin saja ada.
Tapi yang jelas jenjang karir Pak Andika mulai dari bintang 1 sampai bintang 4 memang menunjukkan bahwa Pak Andika memiliki rekam jejak yang kemudian pantas untuk dinominasikan bintang 4.
Baik di Angkatan Darat maupun Panglima.
TNI dan jenjang karirnya Paspampres, Pangdam, Pangkostrad itu memang jenjang karir untuk seseorang yang akan menuju bintang 4 terutama di Angkatan Darat.
Oke, saya ke Pak Agus. Pak Agus, kita tahu biasanya penunjukan calon panglima juga ada tradisi rotasi begitu ya Pak Agus.
Sehingga sebelumnya sempat juga beredar nama selain Pak Andika juga ada nama Laksamana Yudo Margono.
Bagaimana Anda melihat ketika jatah calon panglima akhirnya kembali jatuh ke Angkatan Darat?
Ya, memang di dalam peraturan perundangannya itu bunyinya dapat ditunjuk secara bergiliran.
Nah, pengertian dapat tentunya Presiden bisa menggunakan haknya atau tidak, tentu sangat tergantung dengan pertimbangan beliau.
Nah, apa yang melatar belakangi pemilihan Pak Andika tentunya Presiden yang lebih memahami hal tersebut.
Oleh karena itu memang saya berharap karena saya Angkatan Laut, ya saya berharap tadinya kembali ke Angkatan Laut.
Namun demikian, Presiden memiliki pertimbangan lain dan telah diputuskan tentu semuanya harus loyal terhadap keputusan Presiden tersebut.
Saya kira demikian. Baik, artinya jatah selanjutnya harus ke Angkatan Laut begitu ya, Pak Agus?
Tidak bisa kita bilang harus karena di peraturan perundangannya bilang dapat.
Tetapi ya saya sangat berharap bahwa perputaran antar matra ini bisa nantinya terlaksana.
Baik, Bang Ade, perputaran antar matra ini kan kemudian tidak terjadi saat ini karena Angkatan Darat yang kemudian mendapatkan jatah sebagai calon Panglima TNI.
Menurut Anda apa dampaknya ini dan bagaimana melihat soliditas TNI ke depannya?
Rotasi antar matra.
Sebetulnya putusnya itu di masa ketika Pak Muldoko ke Pak Gatot ya.
Setelah itu normal saja. Jadi di masa Pak SBY itu polanya Angkatan Darat, Angkatan Udara, Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Darat.
Jadi kalau pola itu dilanjutkan ya angkatan darat, angkatan udara, angkatan darat, baru nanti angkatan laut lagi.
Itu polanya seperti itu.
Jadi belum pernah ada dari Angkatan Udara.
Juga Angkatan Laut.
Lalu ke Angkatan Darat lagi.
Tapi sekali lagi seperti yang tadi Pak Agus katakan, itu tidak ada pakemnya sebetulnya.
Jadi presiden bisa lebih mengutamakan pertimbangan-pertimbangan strategis lain.
Lalu kalau bisa memang disesuaikan dengan kebutuhan normatif untuk melakukan rotasi antar matra.
Terima kasih sekali lagi sejumlah narasumber kami malam hari ini.
Banyak catatan yang sudah disampaikan.
Kita lihat bagaimana nanti selanjutnya ada tahapan selanjutnya di Komisi 1 DPR RI.
Kita lihat apa saja rekam jejak dan bagaimana nanti Jenderal Andika Perkasa menjawab berbagai tantangan yang akan diemban ke depannya.
Terima kasih Pak Agus, Bang Andi, dan Mas Rivanlee sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newscast.